Hai, welcome to Showbiz Corner Unconnected. Saya Prasidya Puspa yang kali ini akan menemani Anda dengan informasi dari dunia hiburan.
Musisi electronic dance music Indonesia tidak pernah berhenti berkarya meski pandemi melanda.
Dengan sejumlah pelonggaran aktivitas di berbagai negara, tahun ini para disc jockey asal Indonesia kembali unjuk kemampuan secara live di panggung festival musik elektronik dunia.
Hentakan musik EDM alias electronic dance music tidak pernah mati meski pandemi.
Jika dalam 2 tahun terakhir sejumlah disc jockey tanah air konsisten tampil meski secara virtual.
Kini, beberapa nama siap melakukan live performance.
Bleu Clair menjadi salah satu yang mendapatkan sorotan.
Disc jockey asal Bali yang memiliki nama asli Kurniawan Wicaksono ini akan melakukan tur Amerika Serikat untuk pertama kali pada April 2020.
Nama Bleu Clair sebagai disc jockey melambung ketika dirinya berkolaborasi dengan salah satu DJ ternama dunia,
Berikutnya, ada nama Ahmad Iqbal Ansyori yang dikenal sebagai Papa Khan.
Sukses berkarir di Amerika Serikat, Popakan bergabung sebagai produser musik di bawah label Joytime Collective milik DJ ternama Marshmello.
dan mulai maret dua ribu dua puluh dua papakan akan melakukan tour edm perdananya di negeri papua
Akan melakukan tur EDM perdananya di negeri.
Disc jockey dan grup EDM Indonesia pun mendapatkan tempat di salah satu festival musik elektronik terbesar dunia, Tomorrowland.
Digelar di Belgia, Tomorrowland akan menggelar pesta selama 3 minggu tiap akhir pekan.
ค่ะ
Produser sekaligus DJ Ricky Chong, aka DJ Chic.
Masuk dalam daftar pengisi festival Tomorrowland untuk yang kedua kalinya.
Sementara itu, grup EDM Weird Genius juga dikonfirmasi akan mengisi panggung dalam festival Tomorrowland.

hanya sesuatu contam
tomorrowland tahun ini

termasuk sejumlah disc jockey top dunia
Tomorrowland menjadi salah satu festival EDM yang paling digandrungi.
Nah, sebelum pandemi ratusan ribu orang bisa memenuhi festival ini.
Dengan dihelatnya kembali secara offline, Tomorrowland menjadi angin segar untuk para disc jockey termasuk disc jockey tanah air.
Dua nama asal Indonesia masuk dalam daftar pengisi festival di Belgia, ada Weird Genius dan DJ Chic.
Bergabung bersama saya melalui sambungan Zoom, ada produser sekaligus DJ.
Ada Sheikh, kita sapa langsung.
Hai Sheikh, apa kabar?
Oke, dan juga bergabung bersama kami ada grup EDM Weird Genius, ada Eka Gustiwana, ada Reza Oktovian dan Gerald Liu.
Hai semuanya, apa kabar?
Oke, saya ke Weird Genius terlebih dahulu.
Ini akhirnya setelah ditunggu-tunggu kalian masuk dalam daftar pengisi festival Tomorrowland.
Salah satu yang terbesar di dunia ya, festival EDM ini.
Saya mungkin ke Eka. Eka udah prediksi belum sih soal ini sebelumnya, mengingat nggak mudah loh untuk musisi elektronik masuk dalam festival sebesar ini?
Ya, kita pasti punya impian ke sana ya. Kita bertiga ketika memulai grup ini pasti ada arah ke sana.
Cuma kalau ekspektasi ya tentu tidak, apalagi pandemi kan.
Jadi itu sebenarnya mungkin nggak kita sangka gitu.
Akhirnya ada kabar baik datang tahun ini.
Oke, Reza, tanggapannya gimana? Saya.
Apa ya, kalau aku dari aku sih, aku nggak akan lupain core aku di awal, yaitu fans-fans dari fans Weird Genius atau listeners Weird Genius dari Indonesia.
Karena mereka yang bikin Weird Genius sampai jadi kayak sekarang.
Sampai kita ketemu Roland.
Sampai berangkat ke Belgia, ke Tomorrowland.
Gerald, sebagai di mata Weird Genius sendiri, sebagai disc jockey, makna dari festival ini tuh apa sih buat kalian?
Kalau maknanya sebenarnya sih Tomorrowland ini kan salah satu acara paling bergengsi ya.
Ibaratnya paling bergengsi dan paling penting itu di dunia EDM, Electronic Dance Music.
Apalagi karena kita kan emang, aku secara DJ kan emang ya pasti dari awal nguliknya dunia EDM juga gitu kan.
Jadi ya ini adalah apa ya, satu event pertama buat aku sendiri.
Dan yang kedua adalah ya ini berarti membawa nama Indonesia sekali lagi, dan ini juga melebarkan jalan kita.
Bagi teman-teman kita juga yang rekan-rekan sesama disc jockey dan produser di Indonesia untuk lebih bisa berkesempatan ke gigs di luar Indonesia tentunya.
Membuka jalan atau karir kalian sebagai disc jockey lah ya.
Nah, ini juga salah satunya tahun ini yang kembali ikut ada.
DJ Chic ini jadi kali kedua ya perform di Tomorrowland.
Boleh diceritain nggak sih 2019 tuh crowdnya seperti apa di sana sebelum pandemi melanda?
Kalau ya jadi ini kan kedua kali saya main di Tomorrowland.
Habis itu kayak crowd yang di Eropa dibandingin sama Indonesia pasti beda banget ya.
Di sana mereka lebih eksperimental.
Jadi kayak kita mau mainin lagu apa aja yang mungkin lagu yang mereka nggak tahu pun mereka masih goyang gitu.
Jadi 2019, so kayak I wanted to represent Indonesia.
Jadi kayak di social media I ask kayak produser-produser dari Indonesia untuk kirimin lagu, dan satu set itu di Tomorrowland itu lagu-lagu dibuat dari produser Indonesia only.
Saya ke Eka, akan mungkin memasukkan banyak unsur Indonesia nggak sih ke dalam setlist kalian?
Bisa jadi ada beberapa unsur Indonesia yang kita masukkan.
Karena itu memang ada dilatih juga kan.
Otomatis kita juga akan bawain Lathi mungkin dengan versi yang berbeda.
Ya, pada saat saya bicara seperti ini, kita sebenarnya masih merencanakan bahwa ini set lagi seperti apa.
Bahkan sampai sekarang kita masih berdiskusi hal-hal seru apa yang kita bawa ke sana gitu ya.
Yang orang nggak expect lah. Kita ingin menawarkan hal baru lah, Mas.
Balik lagi ke Chic.
Ricky, setelah tampil di tahun 2019 kemarin.
Dirimu ngerasa nggak sih mungkin Tomorrowland ini jadi keran pembuka besar gitu untuk karir disc jockey secara global?
Oh, itu udah pasti sih.
Jadi kalau DJ DJ walaupun kecil pun kan di satu festival itu tahun ini pun ada berapa ratus DJ yang main kan.
Walaupun mungkin slotnya yang gak bagus banget, apa di stage yang lebih kecil.
Nama ya, kita masuk ke festival itu aja udah ngangkat nama kita banget dan bisa ngebuka jalur ke festival-festival.
Maupun kayak main show di Indonesia yang lebih gede gitu loh.
Sama mungkin aku tambahin kali ya.
Jadi mungkin dengan DJ bisa ke Tomorrowland, bisa main di Tomorrowland, itu juga ngebuka channel dan juga link juga untuk ketemu sama biggest name.
Sama figur DJ di dunia gitu.
Dan ya, I can wait. Aku nggak sabar banget buat nungguin buat bisa ketemu sama ya teman-teman DJ yang udah memang kita kenal, yang udah ngobrol juga.
DM di WhatsApp.
Banyak lah, pokoknya banyak banget.
Kemarin sempat ramai di Twitter ketika banyak media massa yang menyebutkan Weird Genius akan tampil di Tomorrowland.
Saya yakin ini Sheikh juga tahu, Sheikh juga sempat berkomentar di media sosial.
Mungkin menanggapi isu yang ramai di Twitter nih.
Sheikh, kayaknya genre EDM ini masih dipandang sebelah mata mungkin untuk sebagian orang, untuk sebagian kalangan.
Pemahaman apa yang mungkin bisa dibagikan oleh Chic as a disc jockey?
Itu bisa ngembangin skena kita di sini.
Dan kalau skena kita bisa besar di sini.
Orang-orang luar akan melihat Indonesia kayak, oh, EDM di Indonesia itu lumayan gede banget ya.
Kayak for example Belanda itu di mata skena EDM itu kayak wow.
Weird Genius kalau 2 tahun terakhir juga ngomongin DWP, kalian tampil juga secara virtual.
Tapi tahun ini kita tahu ada lampu hijau untuk membuka konser atau festival musik dari pemerintah ya.
Harapan kalian apa sih untuk event-event atau perhelatan event serupa di Indonesia mungkin, Gerald?
Perhelatan event serupa sih kalau di Indonesia, well, pokoknya kita pengennya yang awal-awalnya semua semua festival ini online kan jadi offline dulu deh.
yang penting gitu
Karena kita yakin nih, bukan cuma kita doang yang ingin ketemu, ingin semua seperti sedia kala gitu.
Tapi kita pasti yang penonton-penonton juga udah kangen nonton kita secara live itu kan.
Karena experience nonton secara kamera gini sama beneran yang tatap muka, beneran ketemu, beneran vibing gitu kan, ya beda banget.
Ah iya, ya. Oke, mungkin Eka, Reza ada yang mau ditambahkan?
Kita berdoa banget sih soal hal itu ya.
Ya, pastinya sih.
Dan mungkin kalau ada event-event lagi ke depannya, saya sih berharap sama seperti yang Sik bilang sih, yang diundang bukan cuma satu dua DJ terbesar di Indonesia doang.
Tapi yang kecil-kecil, yang baru, yang bagus juga semua itu.
Jadi kita nggak ada diskriminasi gitu loh.
Jadi semua dapat tempat dan itu akan jadi lebih sehat industrinya seperti yang saya bilang tadi.
Reza, kalau tadi concernnya apa?
Visual and then the stage, apa yang diharapkan? No, no.
Kalau soal stage ya sama visual kan balik lagi ke event organizer-nya ya, kalau kayak gitu kan.
Cuman kalau dari aku mungkin concern lebih concernnya ke kalau ada event besar di festival di Indonesia gitu.
Mungkin event organizer-nya boleh kali gitu sedikit lebih bangga sama DJ lokalnya.
Jadi kalian kapan berangkat ke Belgia?
I think a week before, seminggu sebelumnya.
Kita akan di sana dulu.
Karena ya kita mau ngerasain vibes-nya dulu apa segala, kita akan ketemu orang juga, meeting and etc.
Terus juga setelah dari Belgia juga, setelah kita perform, kita juga bakal lanjut studio session di Amsterdam.
Oke, well, Weird Genius, Chic, good luck untuk penampilan kalian nanti di Tomorrowland 15 Juli 2022.
Kalian main yang di weekend satu ya?
Be happy, be healthy, good luck, sukses buat semuanya ya.
Oke, terima kasih banyak Eka Gustiwana, Gerald Liu, Reza Oktovian, dan juga Sheikh sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Bye-bye. Bye.
Dan itu dia tadi Showbiz Corner pekan ini.
Jangan ke mana-mana, CNN Indonesia Connected akan kembali.